Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua pada kesempatan ini.
Selamat pagi para menteri dan yang mewakili menterinya.
Pada pagi ini saya mengundang untuk dapat hadir di sini untuk bisa memberikan penjelasan.
Tindak lanjut SKB 3 Menteri tentang cuti bersama Idul Fitri 439 Hijriah.
Pemerintah telah menetapkan penyesuaian hari cuti bersama KB 3 Menteri.
Yang ditetapkan tanggal 18 April 2025.
Dalam menindaklanjuti SKB 3 Menteri tersebut.
Pemerintah mendengarkan berbagai aspirasi baik dari aspek sosial.
Ekonomi maupun keamanan.

dari aspek sosial ekonomi maupun keamanan dan ketertiban
Pemerintah mempertimbangkan cuti bersama akan memberi waktu yang cukup.
Bagi masyarakat dalam bersilaturahmi bersama keluarga yang berada di luar kota.
Pemerintah dapat melakukan rekayasa lalu lintas sehingga memberikan kenyamanan.
Dan keamanan dalam perjalanan mudik.
Dari aspek ekonomi, pemerintah juga mempertimbangkan usaha dapat beroperasi.
Dengan mendapatkan dukungan pelayanan dari sektor perbankan, transportasi, urusan ekspor impor, imigrasi, dan tentu saja.
Pemerintah juga telah mendengarkan aspirasi dan melakukan pembahasan bersama.
Dengan perwakilan dari dunia usaha, Apindo dan Kadin.
Serta pihak Bursa Efek Indonesia.
Agar tetap dapat menciptakan kondisi perekonomian yang tetap kondusif.
Karenanya, melalui serangkaian proses pembahasan dan pertimbangan.
Pemerintah mengambil kebijakan.
Tindak lanjut SKB 3 Menteri tentang cuti bersama tanggal 11, 12, dan 20 Juni 2018 sebagai berikut.
Satu, pemerintah tentu saja akan memastikan bahwa pelayanan kepada masyarakat.
Yang mencakup kepentingan masyarakat luas tetap berjalan seperti biasa.
Rumah sakit, telekomunikasi, listrik.
Air minum, pemadam kebakaran, keamanan dan ketertangkan.
Imigrasi, bea cukai, perhubungan, dan lain sebagainya.
Yang kedua, setiap kementerian lembaga akan menugaskan pegawai yang tetap bekerja.
Untuk memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Yang ketiga, PNS yang tetap bekerja untuk melayani masyarakat pada cuti bersama.
Dapat mengambil cuti di waktu lain.
Tanpa mengurangi hak cuti tahunannya.
Keempat, transaksi pasar modal dan bursa akan dibuka pada tanggal 20 Juni 2022.
Transaksi pasar modal dan bursa akan dibuka pada tanggal 20 Juni.
Ketentuan pelayanan perbankan akan diatur oleh Bank Indonesia.
5. Cuti bersama di sektor swasta merupakan bagian dari cuti.

Fakultatif, sehingga pelaksanaannya dilakukan.
Atas kesepakatan antara pekerja dan buruh.

Oleh Kemenaker.
Perhubungan akan mengatur semua stakeholder.
Holder pelabuhan agar dapat.
Bekerja dan melayani kegiatan pelabuhan selama masa cuti bersama Idul Fitri.
Dan yang ketujuh, untuk bisa kemudian melengkapi atau menyelesaikan semua masalah-masalah tersebut.
Keempat Menko surat instruksi kepada kementerian lembaga terkait di bawahnya.
Untuk melaksanakan penugasan pelayanan publik dan pengaturan pegawai di kementerian lembaga terkait.
Yang kedelapan, setiap kementerian lembaga akan menindaklanjuti pengaturan hal tersebut.
Dengan menetapkan instruksi dan atau surat edaran.
Dengan penjelasan ini, tentu saja diharapkan pelaksanaan cuti bersama Idul Fitri 439 Hijriah.
Dapat berjalan dengan baik, masyarakat dapat memperoleh kenyamanan saat mudik.
Dan tentu saja dunia usaha bisa berjalan atau tetap kondusif.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dengan adanya penjelasan-penjelasan tersebut, tentu saja kalau kemudian ada pertanyaan dari para pihak media.
Silakan bisa untuk segera menindaklanjutin apa yang sudah menjadi penjelasan.
Dari apa yang saya sampaikan berkaitan dengan SKB 3 Menteri.
Silakan. Ada pertanyaan?
Nama dan dari mana?
Bu, selamat pagi, saya Damianus dari Tirto.
Selamat pagi Bapak Ibu, saya Damianus dari Tirto.
Bu, mau tanya kan, jadi untuk penegasan aja nih untuk yang kalangan pengusaha itu kan minta agar fakultatif kan.
Dan sudah diizinkan oleh pemerintah. Jadi itu sepanjang cuti bersama mereka fakultatif.
Atau hanya di 3 hari cuti tambahan cuti bersama itu.
Terus yang kedua, kenapa kok baru setelah SKB 3 Menteri?
Terbit kemarin tanggal 18 itu kenapa baru ada diskusi dengan Apindo dan juga Kadin?
Udah itu aja. Makasih.
Ini karena para menterinya juga ikut hadir, jadi untuk pertanyaan teknis nanti saya akan langsung kepada menteri teknis.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bu Menko, Bapak Ibu Menteri, dan para pejabat yang hadir, teman-teman media. Yang terkait dengan masalah cuti.
Di lingkungan perusahaan swasta, sebenarnya dari dulu juga model yang diambil itu yang sifatnya fakultatif.
Maka tahun ini pun juga cuti bersama 2018 itu bersifat fakultatif.
Dalam arti bahwa satu cuti tahunan yang gini, definisinya adalah bahwa cuti bersama itu kan sebenarnya cuti tahunan yang dilakukan secara bersama-sama.
Dan diatur oleh pemerintah.
Nah, ketika dia bersifat fakultatif maka dia bisa menjadi pilihan.
Tentu ini disesuaikan dengan kondisi dan kebutuhan operasional dari perusahaan.
Serta berdasarkan kesepakatan antara pengusaha dengan pekerja buruh atau dengan serikat pekerja.
Atau sesuai dengan perjanjian kerja maupun peraturan perusahaan ataupun perjanjian kerja bersama yang ada di perusahaan.
Dengan demikian maka.
Bagi pekerja buruh yang melaksanakan cuti bersama, otomatis dia akan mengurangi cuti tahunan.
Nah, upah dibayar sesuai dengan ketentuan upah selama cuti.
Nah, kemudian bagi pekerja buruh yang bekerja, nah ini tentu tidak mengurangi cuti tahunan.
Upah dibayar seperti hari kerja biasa dan bila melebihi jam kerja normal tentu saja wajib dibayarkan upah lembur.
Saya kira itu. Terima kasih.
Ada lagi? Bu, yang pertanyaan kedua yang kenapa baru didiskusikan Karena SKB 3 Menteri sudah ditetapkan pada tanggal 18 April.
Hari ini adalah penjelasan secara teknis sehingga memang tidak ada hal-hal yang kemudian tidak bisa kami sampaikan pada kesempatan ini.
Karenanya memang pihak swasta, kemudian dia dari bidang sosial, dari bidang ekonomi.
Tentu saja akan kita cermati dari hasil diskusi bersama tersebut.
Tentu saja kami memberikan penjelasan dan memberikan jalan agar semua pihak itu memang bisa melaksanakan atau menjalankan hal rutinnya itu dengan baik walaupun pada saat libur bersama.
Mungkin di sini juga ada ketua OJK berkaitan dengan perbankan dan lain-lain.
Saya minta untuk Pak Wimbo.
Ketua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Ibu Menteri Menko, Bapak Ibu sekalian.
Untuk di sektor jasa keuangan, terutama perbankan, ini bukan yang pertama.
Perbankan meskipun pemerintah ada cuti bersama.
Melakukan pelayanan kepada masyarakat.
Jadi sekarang sudah ada ATM, ada bank yang buka, silahkan aja.
Bahkan sekarang pun pada hari Minggu ada bank yang buka.
Jadi untuk ada masalah.
Untuk khusus untuk nanti dengan Bank Indonesia, kita akan berkoordinasi berkaitan dengan hari clearing ini bisa kita.
Bisa terjadi pada saat cuti bersama.
Perbankan terbuka secara terbatas dan juga mungkin clearing dibuka.
Tapi ini nanti hasil pembicaraan dengan Bank Indonesia akan kita bicarakan bersama. Ya.
Karena memang untuk supaya settlement ini bisa berjalan dengan baik.
Terutama pada saat tadi bursa dibuka.
Itu biasanya ya perbankan memang harus juga melakukan.
Operasi dalam rangka settlement.
Jadi sekali lagi ini bukan yang pertama.
Dan perbankan juga biasanya kalau cuti bersama ini tidak full service.
Kalau buka tidak full service.
Hanya sangat terbatas.
Demikian, Bu Menko.
Selamat pagi, saya Leni dari Republika.
Mau nanya mungkin ke Pak Menhub.
Atau ya mungkin menteri atau kementerian yang terkait mengenai.
Untuk masyarakat yang sudah memesan tiket ketika ini sudah terjadi ya.
SKB yang sebelumnya dan ada pengaturan termasuk yang cuti fakultatif seperti tadi yang Anda nyatakan, Ibu.
Ini bagaimana, apakah ada refund atau penjadwalan ulang?
Tapi apakah tetap bisa dapat tiket untuk yang masyarakat?
Kalau misalnya tidak ingin jatah cuti tahunannya terpotong. Ini kan nggak ada perubahan liburnya.
Pak Menpan. Pak Menpan.
Perhubungan.
Tentang karena ini fakultatif dan hak cuti itu tetap ada.
Jadi setiap individu bisa menetapkan dirinya sendiri untuk mengambil cuti atau tidak gitu.
Jadi saya pikir peraturan ini memberikan kebebasan bagi perusahaan dan pada individu untuk menetapkan.
Sedang, refund dan sebagainya, saya pikir sesuai dengan ketentuan.
Kalau tiketnya memang itu tiket bisa di refund, ya tentunya bisa di refund.
kalau tidak saya bisa
Saya tambahkan sedikit mungkin yang terkait dengan perusahaan swasta.
Nanti kita akan buat surat edaran untuk semua perusahaan menjelaskan mengenai soal cuti bersama.
Setiap kali keluar SKB 3 Menteri mengenai cuti bersama.
Kemudian ada surat edaran dari Menteri Tenaga Kerja untuk perusahaan-perusahaan yang menjelaskan secara lebih teknis mengenai pelaksanaan cuti bersama itu.
Menpan mungkin ada tambahan.
Untuk PNS ya, itu sudah diatur dalam PP 333 tahun 2000.
Jadi hak cuti bersama itu pada saat dia ditugaskan jadi pada.
Di pelayanan publik pada hari cuti bersama itu tidak mengurangi hak cutinya.
Cutinya bisa diambil di hari lain.
Nah, kemudian untuk surat edaran berikutnya akan kami buatkan untuk aturan-aturan ini.
Nah, kemudian cuti bersama ini sesuai dengan PP itu akan ditetapkan melalui Kepres.
Itu aja, terima kasih.
Biar kedengaran mic-nya deh, mic-nya.
Saya Reno, Pak, dari Indosiar.
Untuk Pak Menpan RB, ini aturan penggunaan mobil dinas untuk mudik katanya akan diubah itu seperti apa, Pak? Terima kasih.
Untuk pengaturan mobil dinas ini sudah diatur di dalam Permenpan tahun 2005, tahun 87.
Itu sudah lama sekali ya.
Nah, memang di situ dinyatakan tidak boleh dipakai.
Tapi untuk kendaraan bus.
Yang sekarang dimiliki oleh kantor.
Nah, saya akan mencoba melihat aturan ini apakah bisa dipakai untuk ulang oleh pegawai golongan 4.
Golongan 1 dan 2.
Karena daripada mereka pulang pakai motor, apakah bisa?
Ini lagi saya evaluasi aturannya.
Karena dulu kan belum ada bus di kantor.
Sekarang sudah ada bus.
Nah, khusus untuk bus saja.
Tapi untuk kendaraan pribadi tidak.
Apa untuk kendaraan dinas.
Terima kasih, Bu Menko.
Yang tadi disampaikan Bu Menko, pengertian cuti.
Ya, saya kira Satpol PP dibagi tugas.
Ada yang cuti pertama, kedua.
Damkar juga sama tidak cuti.
Puskesmas juga sama penuh.
Petugas Dukcapil juga yang biasa 24 jam mungkin dibagi hanya 6 jam sehari.
Jadi pengertian cuti itu tidak sepenuhnya cuti.
Penuh. Saya kira itu aja.
Dan yang terakhir, yang lucu sekarang ini ya.
Banyak peraturan yang sudah lama.
Yang zaman-zaman dulu itu nggak masalah.
Sekarang di masalah buat aturan zaman Pak Jokowi yang pimpin itu.
Yang aneh itu sekarang itu. Makasih.
Dari Bank Indonesia berkaitan pembukaan bursa efek tanggal 20.
Mungkin bisa dijelaskan lebih lanjut.
Menghadapi Lebaran ini, bagi Bank Indonesia ini hal yang rutin ya.
Tadi seperti dikemukakan oleh Pak Wimboh.
Kami tentunya dari Bank Indonesia mendukung bahwa pelaksanaan cuti bersama ini akan dapat berjalan dengan baik.
Kami di Bank Indonesia, Pak Wimbo, sebenarnya sudah siap tanggal 19 Juni untuk operasional terbatas.
Sehingga pelaksanaan transaksi keuangan tunai maupun non tunai sudah kami persiapkan.
Dan dari sisi kesediaan jumlah.
uang kartal yang kita siapkan.
Ini sudah kita lakukan dengan baik.
Dan sudah kita antisipasi dengan adanya ada tambahan hari libur bersama ini.
Dan semuanya ini sudah kita siapkan.
Mudah-mudahan pembukaan operasi terbatas tanggal 19 tadi juga bisa membantu.
Karena memang terjadi arus balik dari masyarakat ke Bank Indonesia.
Ini juga sudah kita antisipasi.
Demikian Bu Menteri. Tambahan Pak Ojek. Mohon izin.
Bu Menko untuk menambahkan sedikit untuk tanggal.

Bank-bank sudah bisa melakukan.
Settlement pada tanggal 19. Ya. Jadi.
Kalau mau melakukan.
Transaksi di bursa tanggal 20.
Sudah ready. Ya. Demikian aja. Ya. Pak Mensos, tambahan Bu Menkes, layanan publik Bu Menkes, rumah sakit. Nah, Baik, terima kasih Bu Menko. Saya kira untuk kesehatan, istilah kami tidak cuti.
Jadi memang tetap tentu harus jaga seperti yang dikatakan Pak Mendagri.
Puskesmas tetap buka.
Tapi tentu kami mengatur kepada tenaga-tenaga kesehatan ini.
Jadi kami bersama kepolisian, Kementerian Perhubungan, Kementerian PUPR.
Karena pulang mudik ini biasanya tadi dikatakan kecelakaan juga cukup banyak.
Kami membuat pos begitu banyaknya di sepanjang jalan yang tentu ada tenaga kesehatan yang berjaga.
Jadi memang kami sudah.
Seperti biasanya ini tetap kami lakukan sampai tentunya cuti berakhir.
Juga untuk kembalinya kami tetap berjaga, walaupun tadi dikatakan dengan bergantian dalam hal ini.
Bukan satu orang terus menerus.
Jadi artinya memang kita tetap sebagai layanan publik kita lakukan dengan sebaik-baiknya, seoptimal mungkin.
Demikian.
Ibu Menko. Ya. Apakah SKB 3 Menteri ini akan berlaku dan dari tanggal sampai kapan, sampai tanggal berapa sampai ke tanggal kapan mulai cuti lebarannya?
Ya, SKB 3 Menteri akan tetap berlaku dengan ketentuan-ketentuan seperti yang sudah saya sampaikan.
Bahwa dari aspek sosial, dari aspek ekonomi, kemudian dan lain-lain sebagainya.
Poin sudah saya sampaikan, nantinya akan ditindaklanjuti oleh semua kementerian dan lembaga.
Kemudian juga empat Menko akan memberikan instruksi langsung kepada semua kementerian lembaga yang ada di bawahnya.
Bahwa harus dipastikan pelayanan publik kemudian tetap akan berjalan sebagai mestinya.
Kemudian juga bursa efek pasar modal seperti tadi yang disampaikan oleh OJK dan Bank Indonesia.
Juga Kemenek BUMN, perbankan itu tetap sudah mulai buka tanggal 9.
Bahkan bursa efek sudah mulai bisa melakukan transaksinya.
Pada tanggal 20 dan lain-lain sebagainya akan ditindaklanjuti melalui surat instruksi atau surat edaran dari kementerian terkait berkaitan dengan pelaksanaan teknis yang ada di lapangan.
Mungkin itu yang kami bisa sampaikan, 8 poin berkaitan dengan penjelasan SKB 3 Menteri.
Tanpa kemudian mengurangi hal-hal yang berkaitan dengan ekonomi, sosial, perbankan, dan lain-lain.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.